Perkembangan teknologi serta pandemi COVID-19 mengubah sistem belajar mengajar.
Pertemuan guru dan murid yang hanya bisa dilakukan secara daring dengan memanfaatkan media digital.
Berdampak pada efektivitas pengajaran literasi, terutama pada anak yang baru memasuki jenjang pendidikan dasar.
Sulitnya memberikan pendidikan literasi pada murid diakui oleh Samrotul Fuada.
Guru kelas 1 sekolah dasar yang menyebut pembelajaran literasi melalui daring berdampak pada mental anak.
Sehingga proses belajar sedikit terhambat.
Anak-anak kurang fokus karena kan beda dengan tatap muka.
Kalau daring ya, kalau tatap muka mungkin guru bisa memberikan perhatian yang lebih.
Dan yang kedua yaitu masalah jaringan yang kurang baik atau sinyal.
Dan posisi rumah anak di mana jarang mendapatkan sinyal.
Hal senada juga diungkapkan psikolog anak Dianda Azani.
Psikolog lulusan Universitas Padjadjaran ini menekankan pentingnya interaksi antara anak dengan pendidik.
Serta bahan ajar berupa buku saat proses belajar dilakukan karena pola pikir anak usia dini yang bersifat konkret.
Selain minimnya interaksi yang menuntut anak agar bisa.
Cepat beradaptasi, Dianda juga menyebut ada banyak tantangan lain dalam penerapan literasi digital.
Kalau literasinya digital itu mereka akan perlu beradaptasi secara visual.
Jadi mata kita kan punya daya tahan ya, berapa lama kita bisa melihat gadget dengan kecerahan seperti apa.
Lalu bisa fokus terhadap tulisan yang muncul gitu.
Tapi sebaliknya ketika anak energinya itu sangat terkuras terhadap
Baik itu durasi atau kecerahan dari layarnya.
Maka dia tidak akan sampai tuh kepada pemahaman kognitif tadi.
Kurang sampai ke visualisasi, akhirnya pemaknaan bacaannya juga jadi kurang jelas kan, kurang sampai.
Dianda menekankan peran orang tua untuk mendampingi anak saat belajar.
Serta kemampuan untuk membaca bahasa tubuh anak menjadi hal penting agar belajar literasi secara digital bisa efektif.
Orang tua.
Harus bisa memberikan kesempatan beristirahat saat anak mulai menunjukkan tanda kelelahan.
Misalnya, mulai mengucek mata atau mengubah-ubah posisi duduk. Sufiani Tanjung, Muhammad Wahyudi, Jakarta.